Kita awali CNN Indonesia Today pagi ini dengan informasi terkait Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Yang telah menetapkan sistem seleksi masuk perguruan tinggi negeri baru yang akan diterapkan pada tahun 2019.
Dalam sistem ini, peserta tes masuk perguruan tinggi negeri mengikuti tes, mendapatkan nilai, lalu mendaftar.
Dan beberapa siswa SMA di Surabaya, Jawa Timur menganggap sistem baru ini memudahkan, namun ada pula yang merasa kesulitan.
Tes masuk perguruan tinggi telah mengalami berbagai perubahan sistem dan nama selama beberapa dekade.
Sejak 2013, tes tersebut bernama Seleksi Bersama Masuk Perguruan Tinggi Negeri atau SBMPTN.
Dalam sistem ini, peserta mendaftar terlebih dahulu baru mengikuti tes.
Namun mulai 2019 sistem itu akan berubah.
Pada SBMPTN 2019, para peserta akan mengikuti tes terlebih dahulu.
Dan nilainya digunakan untuk mendaftar di perguruan tinggi.

Tes akan berupa ujian tulis berbasis komputer disingkat UTBK.
Dan diselenggarakan sebanyak 24 kali mulai Maret 2019.
Setiap peserta mendapat kesempatan tes maksimal 2 kali.
Bagi sebagian calon peserta, ini memudahkan.
Namun, ada pula yang menganggapnya lebih sulit karena waktu pelaksanaan SBMPTN dan ujian nasional diperkirakan berdekatan.
Dan lebih penting bisa memetakan diri sendiri.
Kira-kira mana yang punya peluang lebih besar untuk bisa dia masuk.
Dan itu ya harusnya memudahkan.
Karena terlalu berdekatan itu cukup mengganggu.
Tapi sebenarnya kan juga bisa membantu SBM-nya sendiri kan.
Karena juga belajar dari materi UNAS gitu.
Pihak sekolah berharap ada transparansi nilai dan kuota setiap jurusan di setiap kampus.
Agar siswa bisa mengukur kemampuan diri dan tingkat persaingan.
Inovasi ini harus dilanjutkan dengan keterbukaan.
Siswa akan terbantu sekali.
Harapan dari Kemenristek kemarin juga yang diharapkan.
Saya rasa itu juga pasti akan didapatkan.
Namun kalau nggak ada keterbukaan, ya sistem yang baru ini nggak ada bedanya yang lalu.
Hanya berubah model saja.
Tapi tidak ada tujuan akhir yang diinginkan, nggak ada inovasinya.
Salah satu perguruan tinggi negeri di Surabaya,
Akan menyediakan kuota setiap jurusan.

pemilikan kemampuan di antara sepuluh tahun
membuat pemeringkatan hasil utbk para pendaftar
Kalau kebetulan yang daftar itu kualitasnya bagus-bagus,
Tapi kalau ketika rendah, otomatis rendah.
Dan itu tidak bisa kita tebak.
Dan tidak bisa kita prediksi.
Scoringnya akan sekian.
Itu kan tidak bisa gitu. Tergantung siapa yang daftar.
Dan berapa tinggi skor mereka yang daftar tersebut.
Jadi secara prinsip.
Bukan kita tidak mau transparan.
Tapi karena kondisinya memang passing grade itu ditentukan berdasarkan kuota.
Yang harus kami terima gitu.
Mulai awal tahun depan,
Sekolah-sekolah akan memberikan pembekalan.
Bagi siswa yang akan menghadapi ujian nasional dan SBMPTN.
Kanzata Marindora, Surabaya.